Assalamualaikum.
Selamat malam rekan-rekan semuanya.
Pertama sekali kita.
Akhirnya masih ada juga.
Yang tertangkap tangan.
Yang dilakukan oleh tim kita.
Yang berada di.
Yang dilakukan oleh.
Daerah di tempat tersebut.
Dan yang kebetulan.
Yang bersangkutan juga.
Akan mencalonkan diri kembali.
Hal ini kita dapatkan.
Informasi pertama sekali dari masyarakat.
Sampai pada akhirnya.
Kemarin pada tanggal 13.
Atau operasi atau apa pun namanya.
Dilakukan tangkap tangan.
Terhadap beberapa orang yang akan.
Di tempat terpisah ada dua lokasi.
Ada di Bandung, dan ada juga.
Yang kemudian KPK.
Mengamankan ada 8 orang.
Di Bandung dan Subang.
Ya, ini adalah merupakan
Seorang bupati di Subang.
Sampai 2018 ini.
Yang tadinya yang bersangkutan.
Yang bupatinya juga sudah diambil.
Kedua adalah D, D dan MTH.
Ini adalah swasta.
Pelayanan terpadu satu pintu.
S juga merupakan.
Kasi Pelayanan Perizinan.
Pelayanan terpadu satu pintu.
Untuk Kabupaten Subang.
Kemudian ada dua orang lagi.
Ajudan dari bupati dan seorang supir.
Sehingga semuanya 8 orang.
Peristiwa tertangkap tangan tersebut.
Yaitu pada hari Selasa.
Tim KPK bergerak.
Ke rest area Cileunyi, Bandung.
D yang swasta yang tadi.
Dan dari tangan yang bersangkutan.
Didapatkan dan diamankan.
uang senilai enam puluh dua dua ratus tujuh puluh delapan
Pada saat yang sama.
Ada tim yang lain juga melakukan.
Dan mengamankan MTH.
Di daerah Subang.
Pada pukul 19.
Tim lainnya juga.
Bergerak ke rumah dinas.
Dan mengamankan IA.
Ya, Ibu Bupati.
Sekitar pukul 20.
Dua orang ajudan.
Dan seorang supir.
Lalu tim berturut-turut.
Mengamankan dua orang lainnya.
Yaitu ASP dan S.
Yang merupakan kepala bidang.
Dan kepala seksi perizinan itu.
Di kediaman masing-masing.
Sekitar jam 1.
Dan jam 2.
Dari tangan ASP.
Diamankan uang sebesar
Dan dari S.
Diamankan uang senilai 50.
Lalu total keseluruhan.
Sebagai barang bukti.
Beserta dokumen bukti penyerahan uangnya.
Dan juga dalam komunikasi.
Pihak-pihak terkait dalam kasus ini.
Semacam kode itunya.
Sekarang ini itunya.
Kalau dulu apel, sekarang itunya.
Yang menunjukkan pada uang yang diserahkan tersebut.
Orang yang diamankan tersebut.
Kemudian langsung dibawa ke KPK.
Untuk menjalani pemeriksaan.
Sampai dengan saat ini.
Konstruksi perkaranya adalah.
Bersama-sama dengan beberapa pihak.
Menerima hadiah dari swasta.
Atau para pengusaha.
Terkait dengan pengurusan.
Perizinan di lingkungan.
Yang diajukan dua perusahaan.
Yang kita temukan yaitu.
Pemberian suap dilakukan.
Untuk mendapatkan izin.
Untuk membuat pabrik.
Atau tempat usaha.
Di Kabupaten Subang.
Kita tahu daerah Subang ini.
Sangat banyak untuk daerah pabrik.
Ya, dan perusahaan-perusahaan lainnya.
Pemberian uang atau hadiah dari pengusaha tersebut.
Melalui orang orang dekat bupati.
Yang bertindak sebagai.
Commitment fee awal antara pemberi.
Adalah 4,5 M.
Sedangkan dugaan komitmen fee.
Itu 1,5 M.
Jadi kalau kita lihat.
Jumlahnya malah lebih banyak.
Sebagian uang yang diterima diduga juga.
Diduga juga dimanfaatkan.
Untuk kepentingan kampanye bupati.
Bupati juga menerima fasilitas terkait.
Berupa pemasangan baliho.
Dan sewa kendaraan.
Untuk kebutuhan kampanye.
Untuk kepentingan perkara ini.
Telah dilakukan penyegelan.
Dan aset antara lain.
Satu di ruang kerja.
Di rumah dinas Bupati.
Kemudian termasuk juga rumah dan kendaraan.
Kemudian ruang kerja ASP.
Serta ruang kerja kantor MTH.
Dilanjutkan dengan gelar perkara tadi.
Telah adanya dugaan tindak pidana korupsi.
Yaitu menerima hadiah atau janji.
Oleh Bupati Subang.
Terkait pengurusan perizinan.
Di pemerintah Kabupaten Subang.
KPK kemudian meningkatkan status.
Penanganan perkara kepenyidikan.
Serta menetapkan 4 orang tersangka.
Diduga sebagai pemberi adalah MTH.
Yang pihak swasta.
Kemudian diduga sebagai penerima adalah IA.
Pihak swasta dan ASP.
Sebagai Kabid Perizinan.
PTSP pelayanan terpadu.
Satu Pintu Kabupaten Subang.
Pasal yang disangkakan adalah.
Sebagai pihak yang diduga pemberi.
Yaitu MTH disangkakan.
Melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B.
Atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Sebagaimana diubah dengan.
Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Nomor 20 Tahun
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Dan sebagai pihak yang diduga sebagai penerima adalah.
IA ya, bersama-sama dengan D dan ASP.
Disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau huruf B.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor

Sebagaimana diubah dengan.
Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Itu secara singkat kronologis yang bisa kami sampaikan.
Kemungkinan pengembangan kasus ini.
Tadi sudah dijelaskan oleh Mas Febri.
Ada langkah-langkah yang dilakukan oleh tim lidik dan tim penyidik.
Sekian dan terima kasih.
Terima kasih Bu Basaria.
Sebelum sesi tanya jawab.
Saya persilakan pada tim.
Untuk memperlihatkan barang bukti yang kita amankan dari lokasi.
Coy.